Jalan tol Batang Semarang ditargetkan sudah bisa digunakan saat mudik Lebaran 2017.
Proyek yang dimulai pada Juni tahun lalu ini sudah memasuki tahap konstruksi.
Presiden Joko Widodo meninjau langsung progres jalan tol Pemalang Semarang.
yang sebenarnya sudah direncanakan sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Menurut Presiden, progres yang signifikan ini dipengaruhi tiga hal.
Pertama, pembebasan lahan yang cepat, dikerjakan lebih dari satu shift, dan adanya dana talangan.
Di ruas Batang, konstruksi sudah mulai dikerjakan dan pembebasan lahan sudah mencapai 100%.
Pembebasan lahan di Kendal dan Semarang ditargetkan selesai pada Februari.
Pada 2017, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menggunakan dana talangan sebesar 32 triliun rupiah untuk ribuan proyek.
Kita harapkan ini bisa kita pakai pada saat Lebaran untuk mengurangi kepadatan lalu lintas di Pantura.
Saya kira progres-progres seperti ini disebabkan yang pertama memang pembebasan lahan yang cepat karena undang-undangnya memberikan dukungan.
Yang kedua memang kita memiliki yang namanya dana talangan, ini yang mempercepat penyerapan dan pembayaran.
Yang ketiga memang dikerjakan tidak hanya satu shift.
Kecepatan-kecepatan seperti itu saya kira yang
Di lapangan nanti akan kelihatan realisasi dalam 5 tahun ada akan kita mengerjakan berapa kilometer akan kelihatan sekali.